Hari ini tepat setahun pemerintahan Presiden Joko Widodo dan Wapres Maruf Amin.
Selama setahun kinerja pemerintahan dan juga kinerja kementerian menjadi sorotan.
Banyak yang dinilai belum bekerja maksimal dan menampilkan performa terbaiknya.
Kinerja Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan juga menuai polemik di publik.
Mulai dari program Merdeka Belajar dan Kampus Merdeka.
Metode pembelajaran jarak jauh di tengah pandemi COVID-19.
Yang kurang efektif hingga keterlambatan bantuan kuota kepada para siswa kurang mampu.
Bagaimana jawaban dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan?
Sebenarnya kami telah mengundang Mendikbud Nadiem Anwar Makarim.
Namun Mendikbud berhalangan dan sudah bergabung saat ini melalui sambungan Zoom.
Sekretaris Jenderal Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan Prof. Ainun Naim.
Selamat siang, Prof Naim.
Ya, selamat siang, Mbak.
Oke, Prof Naim, langsung saja selama setahun ini apa saja capaian-capaian
Dan juga gebrakan dari program Kemendikbud, Prof Naim.
Baik, saya jelaskan begini ya.
Jadi di setiap kabinet baru awal tahun.
Di awal kita bekerja.
Itu kita menyusun atau menyelesaikan apa yang disebut dengan.
Rencana Pembangunan Jangka Menengah 5.
Dalam hal ini 2020 sampai 2025.
Ini semua sektor.
Kemudian dari situ kita membuat rencana strategis kementerian 2020-2024. Ya,
Jadi itu apa yang diselesaikan di awal.
Nah, untuk tahun ini.
Kementerian di bawah kepemimpinan Mas Nadiem ini.
Telah meletakkan dasar-dasar untuk melangkah lebih lanjut.
Dalam memperbaiki layanan pendidikan dan kebudayaan kita.
Ya, antara lain.
Dan khususnya dengan konsep dan strategi.
Merdeka Belajar dan Kampus Merdeka.
Nah, rinciannya bisa kita ketahui.
Ada keputusan-keputusan yang sangat penting.
Termasuk untuk merespon dan mengantisipasi adanya pandemi COVID-19.
Misalnya yang ada di
Merdeka Belajar tahap 1.
Ya, itu penyederhanaan kurikulum.
Penghapusan ujian nasional.
Ya, diganti dengan ujian sekolah berbasis standar nasional.
Atau USBN.
Kemudian juga Kampus Merdeka.
Rencana digitalisasi sekolah.
Perubahan bagaimana kita memanage bos.
Ya, fleksibilitas penggunaan kuota.
Kemudian juga sekolah penggerak dan.
Ini adalah fokus apa yang akan kita kerjakan.
Mulai dari sekarang sampai ke depan.
Untuk memperbaiki layanan pendidikan kita.
Tentu ada pekerjaan-pekerjaan rutin yang memang menjadi komitmen yang terus dijalankan.
Misalnya terkait dengan program Indonesia.
Sebentar, kemudian KUPK.
Dan ada perbaikan-perbaikan berkaitan hal itu.
Prof Naim, tadi Anda sudah menyebutkan bahwa salah satu program unggulan dari Mendikbud.
Atau Kemendikbud adalah Merdeka Belajar dan juga Kampus Merdeka.
Tapi ada kritikan dari teman-teman Komisi 10 ataupun Komisi Pendidikan DPR RI.
Implementasinya dan apakah kemudian waktu selama 5 tahun ini sosialisasinya bisa mencakup seluruh Indonesia, Prof Naim nantinya?
Dalam rencana kita tentu harus mencakup seluruh Indonesia. Dan perlu diketahui bahwa.
dan perlu diketahui
Yang namanya pendidikan itu bukan sesuatu yang bisa instan.
Kita kerjakan sekarang, sekarang jadi lihat hasilnya, nggak bisa begitu.
Kita harus melihat proses.
Dan proses itu bisa jangka panjang.
Tapi yang jelas seperti saya katakan tadi,
Kita itu sekarang sudah berhasil meletakkan dasar-dasar.
Yang terangkum dalam konsep Merdeka Belajar itu.
Kalau kita lihat dari berbagai respon masyarakat ya.
Baik yang sifatnya positif, mendukung, maupun dari yang mengkritik.
Ini.
Artinya apa? Artinya pesan itu kan sudah sampai.
Pesan, ada konsep, ada strategi Merdeka Belajar itu sudah sampai.
Terbukti mereka merespon.
Dan kita juga dapat respon yang sangat antusias dari.
Sekolah, kepala sekolah, guru, dan sebagainya.
Ya, ada respon yang cukup baik kalau menurut Kemendikbud soal program Merdeka Belajar.
Dan juga Kampus Merdeka.
Tadi Anda juga sudah menyampaikan ataupun memamerkan program-program capaian apa saja.
Di Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Seperti dana BOS, kemudian penghapusan ujian nasional.
Tapi ada evaluasi ataupun kritikan baik dari KPAI dan juga dari orang tua siswa.
Selama hampir 7 bulan pelaksanaan pembelajaran jarak jauh atau PJJ.
Di tengah pandemi ini.
Apakah kemudian itu juga disadari oleh Kemendikbud bahwa masih banyak kekurangan?
Dalam pelaksanaan metode pembelajaran jarak jauh ini, Prof Naim?
Oh ya tentu.
Tentu dalam setiap strategi itu pasti ada hal-hal yang kurang.
Apalagi kalau kita melihat Indonesia ini kan masyarakat yang sangat kompleks.
Yang sangat besar.
Kita itu punya size atau ukuran masyarakat pendidikan yang salah.

Kita, guru kita itu kan bisa sampai 60.
Juta. Itu sudah dua kali lipat.
Penduduk negara dengan ukuran 25 juta.
Kemudian juga kita ini ada diversitas, ada perbedaan.
Antar daerah.
Sehingga mungkin satu strategi itu implementasinya harus dimanage demikian rupa.
Sehingga tujuan pendidikan untuk memberikan pendidikan yang berkualitas dan berkeadilan.
Yang mana semua dapat akses, ya itu memang tidak mudah.
Dan tentu kritik itu sangat membantu kita memperbaiki apa yang kurang.
Termasuk misalnya tentang PJJ.
Memang ada di antara masyarakat kita yang tidak mempunyai atau belum mempunyai akses internet.
Nah, ini bisa kita tutup dengan cara lain.
Misalnya kita punya siaran televisi edukasi, kemudian siaran edukasi melalui radio.
Kita juga berhasil memobilisasi semua resources, termasuk yang dimiliki industri dan masyarakat.
Untuk sama-sama berkontribusi menjamin keberlangsungan layanan pendidikan. Oke.
Ini juga suatu yang luar biasa.
Saya kira di apa.
Dimotori oleh Mas.
Untuk memobilisasi.
Masyarakat ini.
Dan itu mereka menyediakan dengan tanpa biaya.
Untuk keberlangsungan pendidikan supaya tidak ada loss of learning. Oke.
Dan ada kreativitas-kreativitas juga dari daerah ya, jangan dilupakan. Dan kita
Tidak bisa

Apalagi pendidikan dasar dan menengah ini adalah.

Di daerah-daerah termasuk di desa-desa itu banyak kreativitas-kreativitas untuk menjamin keberlangsungan pendidikan ini. Oke.
Di daerah-daerah sebetulnya banyak kreativitas yang bisa menjamin keberlangsungan pendidikan.
Tapi pada faktanya banyak yang mengkritik juga ada keterlambatan kebijakan yang dikeluarkan oleh Kemendikbud dalam memberikan bantuan kuota kepada siswa yang kurang mampu.
Apa kendalanya dan kenapa begitu lama, Pak Sekjen?

Ya, jadi kan apa yang terjadi dengan pandemi ini kan juga tidak ada yang memprediksi kan.
Ini kan relatif mendadak.
Kemudian sebetulnya kita tidak terlambat ya. Itu diumumkan ada masalah virus di Indonesia.
Mas Menteri kan langsung mengeluarkan kebijakan fleksibilitas.
Penggunaan dana BOS. Ya, jadi dana BOS itu bisa.
Digunakan untuk memfasilitasi pembelajaran jarak jauh atau cara-cara lain yang perlu dana untuk menjamin keberlangsungan pembelajaran.
Kita juga waktu itu mungkin juga belum punya peta yang komplit. Kemudian siapa dan berapa kebutuhan internet.
Sehingga baru bulan September kemarin kita mengeluarkan bantuan subsidi internet. Ya.
Dan proses perencanaan dan penganggaran itu pun harus dirancang sedemikian rupa.
Tapi kalau kita lihat dari survei, ya, respon masyarakat sangat bagus terhadap subsidi internet ini.
Terakhir, Prof Naim, ke depannya apa
Program-program yang akan dilakukan ataupun diluncurkan oleh Kemendikbud mengingat vaksin COVID-19 sebentar lagi menurut pemerintah sudah akan ada.
Sehingga kemungkinan besar kegiatan belajar mengajar atau KBM tatap muka sudah bisa dilakukan.
Program prioritas yang akan dilakukan oleh Kemendikbud selama satu tahun ke depan akan seperti apa, Pak Sekjen?
Jadi begini, kita sudah punya pedoman bagaimana menjamin keberlangsungan pembelajaran.
Antara lain dan terutama.
Adalah keputusan bersama empat menteri.
Yaitu Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, Menteri Agama, Menteri Kesehatan, dan Menteri Dalam Negeri.
Di situ dijelaskan, diberikan petunjuk, arahan bagaimana menjamin KBM selama masa COVID.
Maupun kalau COVID ini sudah selesai.
Artinya kalau daerah itu hijau, itu boleh membuka kelas.
Dan tentu dengan protokol.
Kesehatan masih tetap dilakukan.
Kemudian fokusnya di mana?
Kita itu fokus pada tadi yang sudah saya sampaikan.
Merdeka Belajar, Kampus Merdeka.
Penjabarannya lagi adalah sekolah penggerak, guru penggerak.
Kemudian matching dengan industri.
Kemudian perluasan dan fleksibilitas definisi belajar, definisi SKS.
Bagi kampus atau bagi mahasiswa?
Mahasiswa kita beri peluang untuk mengembangkan diri, belajar seluas-luasnya.
Luar kampus, perguruan tinggi lain, di Indonesia.
Industri, di masyarakat, semua itu bisa kita hitung sebagai pemenuhan kurikulum untuk mencapai degree program mereka.
Nanti kita tunggu bagaimana kinerja dan juga sepak terbang Mas Menteri bersama dengan Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan selama satu tahun ke depan.
Semoga akan semakin banyak gebrakan-gebrakan dari hasil evaluasi.
Dan juga masukan dari beragam elemen masyarakat agar kinerja dari Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan semakin membaik untuk tahun-tahun mendatang.
Begitu ya, Pak Sekjen Profesor Ainun Naim, Sekjen Kementerian Pendidikan dan juga Kebudayaan.
Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.